Pada peringatan Hari Kartini, elemen mahasiswa dan buruh kembali menggelar aksi unjuk rasa.
Dalam aksinya ada 7 tuntutan yang disuarakan mahasiswa kepada Presiden ke-7 Joko Widodo.
Salah satu tuntutannya adalah menolak perpanjangan masa jabatan presiden 3 periode.
Selain itu, mahasiswa juga meminta pemerintah menstabilkan harga bahan pokok yang kian melambung.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan tenaga ahli utama KSP Wandi Tuturong.
Selamat sore, Mas Wandi.
Selamat sore Mbak Rifana.
Saya tidak bisa begitu mendengar suara Anda ya, Mas Wandi ya.
Koordinator Pusat BMSI Kerakyatan Abdul Kholik.
Ya, selamat sore Mbak Nana.
Oke, kita ke Abdul terlebih dahulu.
Abdul, aksi unjuk rasa 21 April ini apa bedanya dengan aksi demo?
April kemarin.
Apakah ini kelanjutan aksi mahasiswa sebelumnya?
Sebenarnya kita melanjutkan saja.
Teman-teman di berbagai daerah sudah berjalan gitu.
Karena rasanya setiap atau gerakannya dibangun adalah tujuannya sama gitu, Mbak.
Untuk menentang segala kebijakan yang kurang pro ke masyarakat.
Jadi kita memang meneruskan hari ini.
Dan momentum hari ini kita ambil bikin gerakan serentak.
Terkhusus BMSI Kerakyatan yang menyerukan.
Oke, jadi ini adalah kelanjutan dari aksi yang kemarin begitu ya.
Anda dan teman-teman mahasiswa menyuarakan 7 tuntutan.
Apa saja itu dan kenapa mesti 7 tuntutan?
Apakah ada pesan tertentu kepada Presiden Jokowi, Abdul?
Ya, kalau tuntutan tadi Mbak Nana sudah sampaikan.
Jadi yang salah satu pertama adalah poin penting adalah kita jelas-jelas ya untuk menolak penundaan atau perpanjangan masa jabatan presiden.
Yang kedua adalah anggap hari ini.
NKRI harga naik.
Karena kan pemerintah banyak sekali menaikkan berbagai hal.
Terutama dan BPN itu juga.
Ada juga nanti Pertalite itu ya.
Nah, makanya ini jadi salah satu tuntutan utama.
Yang sampai ketujuh adalah tentang penuntusan seluruh pelanggaran HAM.
Yang dirasa janji Pak Jokowi jelas-jelas tidak dilaksanakan.
Nah, kenapa kita ambil 7?
Rasanya ini satu pesan gitu ya.
Ini adalah presiden ketujuh.
Maka kita sampaikan pesan dengan tujuh tuntutan rakyat ini.
Untuk presiden yang ketujuh. Oke.
Mas Wandi, teman-teman mahasiswa melontarkan 7 tuntutan kepada Presiden Jokowi sebagai Presiden Republik Indonesia ke-7.
Bagaimana istana merespon pesan kuat ini?
Tujuh tuntutan untuk presiden ketujuh.
Ya, saya kira demonstrasi dan tuntutan mahasiswa.
Bagaimana juga demonstrasi sebelumnya kan memang.
Merupakan hak ya, bagian dari demokrasi.
Dan sudah disampaikan juga.
Berbagai tuntutan itu kurang lebih mirip dengan apa yang sudah disampaikan sebelumnya.
Tapi saya kira sebagian dari tuntutan tersebut sebetulnya kan sudah dijawab juga.
Dan sebagian sedang diproses dan sedang ditangani karena untuk hal-hal seperti dampak dari ketidakpastian global terhadap.
Tentu saja kita sedang melakukan supaya beban beban di masyarakat tidak terlalu terbebani.
Nah, soal apa namanya tolak wacana perpanjangan saya kira sudah jelas.
Sudah jelas ya.
Saya kira ini sudah sangat tegas Presiden mengatakan bahwa tidak ada lagi spekulasi.
Dan bahkan kami menganggapnya ini sudah basi ya.
Tidak perlu lagi diperpanjang karena memang ya, sudah cukup jelas apa yang disampaikan Presiden.
Dengan tidak adanya penundaan, tidak adanya tiga periode dan sebagainya itu.
Oke, ini adalah isu yang sudah basi karena presiden sudah bicara.
Abdul, Presiden Jokowi sudah menyampaikan bahwa beliau komit akan menggelar pemilu 2024.
Tadi juga sudah ditegaskan oleh Mas Wandi bahwa isu ini sudah basi begitu ya.
Kemudian Anda dan kawan-kawan mahasiswa tidak percaya dengan pernyataan Presiden sampai harus menggelar aksi pada hari ini?
Loh, faktanya Presiden sudah menyatakan banyak hal, tapi banyak yang dilanggar juga.
Ya, kita lihat di sana juga.
Maka salah satu isu ini juga saya rasa ini bagian dari itu juga gitu, Mbak Nana.
Maka dari itu, saya rasa Presiden bisa menenangkan publik, tapi operasi di bawahnya saya rasa tetap terus berjalan.
Nah, maka itu yang benar-benar.
Kita kawal dan kita pertegas, untuk kita benar-benar menolak itu.
Makanya sampai detik pemilu itu diketuk dan dilakukan, kita akan terus kawal.
Hal.
Harus tetap dikawal sampai pemilu itu digelar begitu ya.
Karena ada presiden di mata teman-teman mahasiswa bahwa presiden kemarin-kemarin sering tidak sesuai antara pernyataan dengan perbuatannya begitu ya.
Mungkin di atasnya menenangkan, tapi di bawahnya operasi politik tetap berjalan.
Mas Wandi tanggapannya, ini suara mahasiswa loh.
Ya, saya juga dulu pernah jadi mahasiswa ya.
Ini Mbak, saya kira kalau tidak percaya kan sulit ya.
Dan kalau kawal tentu boleh saja.
Kalau tidak percaya, kalau kita berikan bukti pun kan tetap tidak akan dipercaya.
Karena buktinya kan nanti di 2024 ya.
Nah, kalau tidak ada bukti ya susah juga tetap tidak dipercaya.
Jadi saya kira kami tetap mau menggaungkan atau menyampaikan.
apa yang sudah bisa disampaikan
Apa yang sudah disampaikan oleh Presiden bahwa ini sudah cukup jelas buat kami.
Bahwa buktinya ya nanti kita lihat di 2024.
Saya kira kalau kami kan di istana kita komitmennya adalah mengawal apa yang disampaikan oleh presiden.
Oke, buktinya di 2024.
Tapi ini kan kepercayaan mahasiswa dan juga masyarakat sipil kepada Presiden Jokowi dan juga para menterinya meluntur akibat isu penundaan pemilu.
Bagaimana kemudian mengembalikan kepercayaan itu, Mas Wandi?
Apakah itu tidak penting ya untuk mengembalikan kepercayaan?
Terhadap presiden dari mahasiswa, dari masyarakat sipil?
Yang bisa kita lakukan adalah fokus untuk menyelesaikan berbagai agenda yang sudah disusun.
Dan kita masih menghadapi pandemi ini belum berakhir.
Saya kira prioritas prioritas seperti itu dan dampak dari ketidakpastian global saya kira kita tahu.
Seluruh dunia mengalami.
Kita berpikir bagaimana supaya ke depan masyarakat tidak terlalu terbebani.
Itu saya kira semua sedang kita siapkan. Jadi.
Jadi saya kira kita fokusnya ke situ.
Lebih baik bekerja karena kalau kita berwacana agak sulit juga kan.
Kalau tidak percaya bagaimana caranya?
Nah, kita buktikan saja dengan kerja. Saya kira itu Mbak Rifana.
Oke, Abdul, kalau menurut KSP, menurut Istana kita buktikan saja dengan kerja bahwa pemerintah presiden fokus dengan tugas-tugas.
Ataupun masalah masalah.
Yang harus diselesaikan. Tanggapan Anda dan juga teman-teman mahasiswa bagaimana?
Ya, kalau memang dirasa istana bekerja untuk menyelesaikan masalah.
Kenapa ada selalu gerakan mahasiswa dengan berbagai tuntutan?
Nah, berarti itu ada masalah-masalah yang belum terselesaikan.
Nah, sampai kapan kita tagih?
Padahal jatah ataupun periodisasinya tinggal beberapa tahun saja.
Nah, makanya pagi terus.
Jadi apakah benar-benar istana bekerja?
Bekerja untuk siapa?
Tentunya pasti apa juga gitu ya.
Atau gerakan-gerakan tambahan yang dilakukan sehingga tadi.
Yang bergeser dari pelayanan masyarakat, pemenuhan kesejahteraan masyarakat.
Rakyat, tapi bergeser dengan rekayasa atau pekerjaan yang banyak keuntungan untuk elitis ataupun oligarki.
Dari mahasiswa saya rasa kalau memang dirasa bekerja, kenapa selalu mahasiswa turun dengan tuntutan-tuntutan yang ada?
Gitu sih Mbak Nana.
Oke, kalau memang pemerintah bekerja, mahasiswa tidak perlu turun begitu ya.
Mempertanyakan apa yang sudah dikerjakan.
Nanti kita akan bahas lebih dalam lagi.
Kita akan tanya responnya istana seperti apa.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan dua narasumber.
Ada tenaga ahli utama KSP.
Dan juga Koordinator Pusat BMSI Kerakyatan Abdul Kholik.
Tadi sudah disebutkan ya oleh teman-teman mahasiswa bahwa kalau kemudian pemerintah bekerja tidak mungkin mahasiswa kemudian turun ke jalan.
Artinya ada masalah, ada sesuatu hal yang belum memuaskan sehingga mahasiswa turun ke jalan memperjuangkan beberapa hal.
Mas Wandi, tanggapannya seperti apa?
Meskipun tadi Anda katakan bahwa ya susah kalau nggak percaya.
Tapi pada kenyataannya memang teman teman mahasiswa tidak percaya dengan apa yang sudah dikerjakan.
Ya, kalau DO kan saya kira bukan indikasi bahwa apa namanya, apa tadi yang tuduhan apa yang disampaikan.
Kalau demo kan bisa terjadi kapan pun ya.
Aspirasi mahasiswa itu bisa disampaikan.
Tapi saya kira kita bisa fokus saja pada apa yang dituntut ya.
nah kita lihat satu persatu apakah sudah terjawab atau belum
nah tadi kan saya sudah berupaya untuk menyebutkan

Saya sudah berupaya untuk menjawab.
namanya podcast dua jak menjawab tuntutan yang soal perpanjangan itu
Dan itu bagi kami sudah cukup jelas.
Nah, tinggal.
Kalau membuktikan ya memang.
nah hingga kalau membuktikan ya memang sulit
Ini kan sesuatu yang belum terjadi.
Itunya kita berbicara tentang 2024 kan.
Perpanjangan itu kan jadi atau tidak.
Ekstensi atau apa namanya amandemen itu jadi atau tidak kan.
Kalau sekarang kita bilang apa pun kalau percaya tentu sulit.
Oleh karena itu kita fokusnya pada kerja saja.
Nah, itu saja menurut saya yang paling penting untuk kita lakukan.
Oke, dari 7 tuntutan itu, Abdul, tadi kan sudah dijawab ya soal penundaan pemilu.
Bahwa istana dan juga presiden sudah memberikan komitmennya.
Bagaimana dengan tuntutan yang lain soal menstabilkan harga?
Kemudian beberapa tuntutan yang lain, mungkin Anda bisa jabarkan.
Tuntutan yang kedua memang untuk bicara itu.
Mbak Nana, stabilitas harga yang memang saya rasa harus pemerintah ini memang bekerja untuk hal itu. Gitu.
Jadi mau nggak mau gitu ya, karena tupoksi mungkin yang utama adalah.
Pemangku kebijakan, pemangku kewajiban itu adalah milik negara dan pemerintah penjalannya.
Nah, maka dari itu stabilitas harga ini yang benar-benar kita tuntut. Ya.
Sehingga dalam masa Ramadan ini juga gitu ya, seluruh masyarakat bisa menikmati layaknya.
Apalagi yang digaungkan adalah bagaimana beberapa hal secara berkala.
Dan dalam waktu tempo yang singkat, itu ada kenaikan-kenaikan.
Nah, ini sangat meresahkan kepada masyarakat semuanya gitu ya.
Nah, makanya kenapa mahasiswa beruntun sejak beberapa hari atau minggu yang lalu bergerak.
Nah, karena memang ada hal janggal gitu, ada masalah di pemerintah ini.
Nah, begitu Mbak. Pun juga sampai tuntutan yang dirasa reforma agraria yang nggak tuntas gitu ya.
Apalagi malah mungkin konflik-konflik aja kerja, contoh saja di Wadas.
Itu saudara-saudara saya di Jawa Tengah gitu ya, yang hari ini merasakan ketidaknyamanan.
Karena bentuk represif kan ada apa namanya pengambilan alihan lahan.
Yang seharusnya milik rakyat, kemudian warga sudah dinikmatinya.
Justru diminta negara untuk proyek strategis.
Nah, berarti di sini ada kejanggalan dan juga permasalahan yang dilakukan dari pemerintah itu sendiri.
Nah, makanya kita tuntut beberapa dari 7 poin ini.
Yang memang dirasa belum dilakukan oleh pemerintah.
Termasuk penuntasan pelanggaran HAM.
Itu yang dijanjikan salah satu di kampanye Pak Jokowi.
Tapi sampai sekarang aksi Kamisan di hari Kamis selalu ada.
Begitupun untuk belasan kasus.
Perusahaan yang lain nggak ada kita. Itu malah menambah.
Oke, Mas Wandi, soal stabilitas harga bahan pokok ya.
Dan ketimpangan ekonomi itu memang yang terjadi.
Bahwa pemerintah terkesan belum bisa menstabilkan.
Harga bahan pokok terutama minyak goreng.
Dan juga beberapa bahan pokok yang lainnya.
Sehingga itu kemudian memicu mahasiswa untuk yang merasa tidak puas.
Kemudian menyuarakan aspirasinya.
Dan soal tadi penuntasan kasus-kasus HAM.
Itu kan menjadi janji kampanyenya Pak Jokowi.
Yang sekarang ini ditagih oleh teman-teman mahasiswa.
Jawabannya seperti apa, Mas Wandi?
Ya, kalau soal kenaikan harga itu kan.
Saya kira mahasiswa juga tahu bahwa di dunia sekarang ini sedang terjadi.
Ketidakpastian global, terganggunya.
Pasok, apalagi ada perang Ukraina dan Rusia.
Nah, itu berdampak ke semua negara.
Nah, tentu kita tidak hanya soal itu.
Kita juga memikirkan kira-kira dampak sosialnya seperti apa.
Oleh karena itu, apa yang dilakukan.
Misalnya kemarin kan.
Dari BLT itu adalah bagian dari upaya untuk meringankan beban masyarakat.
Kartu sembako juga masih berjalan tuh.
18,8 juta warga manfaat.
Dan 2 juta keluarga program Keluarga Harapan.
Ada subsidi upah 8,8 juta pekerja.
Dengan gaji di bawah 3,5 juta.
Lalu bantuan usaha mikro untuk 12 juta pelaku UMKM.
Lalu BLT Dana Desa juga masih berjalan.
Kita bicara lebih detail ya.
Nah, soal HAM memang masih ada.
PR. Kita tahu juga bahwa dalam waktu dekat.
Pelanggaran HAM berat kasus Paniai 2014 itu.
Yang sekarang sedang disidik oleh Jaksa Agung.
Akan masuk pengadilan HAM.
Yang akan digelar di Pengadilan HAM Makassar.
Jadi komitmen terhadap penyelesaian kasus HAM itu ada.
Dan itu tetap kita dorong.
Jadi saya kira kalau kita bicara detail dari tuntutan tuntutan itu.
Sebagian saya kira sedang dijawab dan sedang direspon oleh pemerintah.
Saya kira begitu, Mbak.
Oke, dari tuntutan tuntutan itu.
Sebagian sedang dijawab dan sedang mencoba untuk diselesaikan oleh pemerintah.
Nah, Abdul, sambil menunggu proses penyelesaian.
Proses pengerjaan yang dilakukan oleh pemerintah.
Apakah Anda dan juga teman-teman mahasiswa
Akan melanjutkan aksi sampai kapan?
Rencananya mengingat 20 Mei adalah peringatan reformasi, Abdul.
Saya rasa memang momentum yang tepat adalah.
Mei nanti kita pecahkan kembali.
Nana, seruan lagi dari nasional.
Dan memang kegiatan-kegiatan ini.
Atau gerakan yang ingin kita bangun harus dirawat.
jadi momen penting yang tepat adalah di mei nanti
kita pecahkan kembali

dan memang kegiatan kegiatan ini
atau gerakan yang ingin kita bangun harus dirawat
Oke.
waktu mei nanti tanggal kita rahasiakan
tetap tunggu saja
dan perusahaan akan terus berjalan
Momentumnya pada bulan Mei.
Tapi tanggalnya dirahasiakan.
Karena mungkin takut nanti diintervensi.
Begitu ya, Mas Wandi.
Apakah kemudian Presiden Jokowi
Ada rencana bertemu perwakilan mahasiswa?
Untuk mendengarkan aspirasi mereka.
Presiden kan suka blusukan.
Tidak mau belusukan ke kampus-kampus ketemu mahasiswa?
Blok juga sedang kita pikirkan.
Sedang kita respon.
Sedang kita tanggapi.
sedang kita tangani
Tangani. Itu yang paling penting.
Buat kita semua ya.
Dan bagaimana penyelesaiannya.
soal demokrasi soal mahasiswa
Itu kalau soal demonstrasi, soal masih saya kira itu bagian dari demokrasi.
Oke, jadi belum ada rencana Presiden Jokowi.
Untuk belusukan ketemu mahasiswa begitu Mas Wandi.
Mana berani itu, Pak.
Tapi yang paling penting kan substansinya.
Oke, yang penting substansi tuntutannya.
Belum ada pembicaraan soal pertemuan.
Dan juga dialog dengan mahasiswa.
Apakah Anda dan juga teman-teman mahasiswa
Berharap bisa berkomunikasi, berdiskusi.
Menyuarakan langsung aspirasi ini ke Presiden Jokowi?
Aksi kita, sebenarnya tuntutan kita adalah.
Mana Pak Jokowi hadir.
Kita. Kalau memang dirasa Pak Jokowi nggak hadir,
Berarti Pak Maruf Amin.
Tuntutan pilihan itu aja.
Kita menolak untuk pilihan yang lain.
Ditawari KSP udah biasa rasanya.
Nah, makanya kita tagih untuk Pak Jokowi turun.
Ekonomi kita seharusnya.
Kalau jika memang kan.
Harusnya Pak Jokowi hadir.
Itu yang kita inginkan.
Tapi rasanya sulit gitu ya.
Untuk menemui orang yang kita coblos.
Di waktu pemilu lalu.
Kalau kita sudah bawa kajian.
Tuntutan kurang substansi apa?
Dari teman-teman mahasiswa ini yang sudah bergerak. Pada hari ini khususnya, Mbak. Oke.
Artinya teman-teman mahasiswa berharap.
Bisa bertemu dan berdiskusi.
Dengan Presiden Jokowi ataupun Wapres.
Tapi tidak mau dengan utusan-utusannya begitu ya.
Karena memang suaranya ataupun tuntutannya ini.
Diberikan kepada Presiden Jokowi.
Semoga nanti ada.
Ruang komunikasi antara presiden.
Dengan mahasiswa, presiden yang biasanya.
Blusukan ketemu masyarakat, siapa tahu nanti presiden.
Mau blusukan ketemu dengan mahasiswa.
Kita tunggu karena.
Harus di jalan, Mbak. Karena kalau di ruangan kita tolak. Kalau di ruangan kita
Oke, itu nanti mungkin bisa disampaikan.
Oleh Mas Wandi ke Presiden Jokowi. Terima
Kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Saja, singkat saja.
Nomor WhatsApp saya diretas.
Ini kerugian bagi saya pribadi untuk.
Yang bergerak. Nah, ini salah satu bentuk.
Represivitas. Ya, saya rasa ini pesan bisa disampaikan.
Pemerintah atau instansi terkait.
Yang melaksanakan penggembosan.
Gerakan setiap kalinya. Saya sudah 4 kali.
Mbak Nana. Kawan-kawan juga lain yang sama.
Nah, saya rasa perlindungan ini harus dilakukan.
Kalau memang dirasa.
Negara ini menganut demokrasi.
Itu sih. Kalau substansi ini yang harus.
Sampaikan. Itu saya pesan saya.
Mbak Nana, teman-teman semua gerakan.
Mohonlah untuk tidak ada lagi.
Peretasan di sini. Karena sangat merugikan.
Bagi kita semua. Oke, baik.
Kalau memang negara ini menganut paham demokrasi.
Dan pemerintah membiarkan.
Masyarakatnya dan juga mahasiswanya untuk
Menyuarakan pendapatnya, menghormati perbedaan.
Tentunya tidak boleh ada peretasan-peretasan.
Tindakan represif kepada
Mahasiswa dan juga masyarakat sipil itu menjadi
PR pekerjaan rumahnya Mas Wandi.
Dan juga teman teman di pemerintah ya.
Supaya ini tidak terjadi lagi. Itu tadi suara hati.
Diretas selama 4 kali. Oke, kita tunggu.
Nanti bagaimana proses penyelesaiannya. Terima kasih.
Sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada tenaga
Ahli Utama KSP Mas Wandi Tuturong.
Dan juga koordinator.
Kerakyatan Abdul Kholik, sehat selalu.
Abdul dan juga Mas Wandi.
Semoga HP-nya nggak diretas lagi, Abdul.
Salam untuk teman-teman mahasiswa.
Panjang umur perjuangan.
Ya, ini mahasiswa.
Terima kasih, selamat sore.